Harga gas industri di Indonesia tidak kompetitif dibanding negara ASEAN lainnya.
Sengkarut harga gas industri terus saja bergulir.
Presiden Joko Widodo lantas menginstruksikan untuk menurunkan harga gas.
Sebelumnya, pemerintah juga pernah menginstruksikan hal yang sama melalui paket kebijakan.
Namun lagi-lagi mengimplementasikannya masih di atas kertas.
Lantas, apakah niat pemerintah kali ini untuk menurunkan harga gas industri dapat segera terrealisasi?
Presiden Joko Widodo memastikan penurunan harga gas untuk industri di Indonesia.
Akan dilakukan pada bulan November mendatang.
Jangan sampai produk industri kita kalah bersaing hanya gara-gara masalah harga gas kita yang terlalu mahal.
Untuk itu saya minta dilakukan langkah-langkah konkret agar harga gas kita lebih kompetitif.
Saya kemarin hitung-hitungan, ketemunya saya kira antara 5 sampai 6 nanti.
Bukan tanpa alasan.
Penurunan hingga di bawah 6 dolar Amerika per metric million British Thermal Unit atau MMBTU.
Dilakukan agar harga gas industri domestik Indonesia lebih kompetitif.
Pasalnya, harga gas Indonesia saat ini tertinggi dibanding negara tetangga ASEAN lainnya.
Instruksi penurunan harga gas bukan kali ini saja diserukan oleh pemerintah.
Sebelumnya, pemerintah melalui paket kebijakan ketiga yang diluncurkan 7 Oktober 2015 lalu.
Juga menginstruksikan hal yang sama.
Namun, hingga sekarang rencana tersebut belum terwujud.
Hingga kini belum terrealisasinya penurunan harga gas disebabkan oleh sejumlah ganjalan inefisiensi.
Hal ini diakui oleh Kepala Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi.
Kenapa sampai terjadinya memang ketidakmerataan harga?
Karena memang terjadi inefisiensi di dalam rantai usaha atau rantai bisnisnya sektor gas bumi.
Pertama di upstream ya, di hulu.
Di hulu itu memang dasarnya adalah keekonomian lapangan. Keekonomian lapangan.
Kemudian itu juga tergantung besar harga gas itu juga tergantung daripada cadangan yang dimiliki di dalam setiap sumur.
Penurunan harga gas dinilai dapat meningkatkan pendapatan pajak industri hingga 31 triliun rupiah.
Di sisi lain, Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM menilai penurunan tersebut berpotensi mendapat suntikan dana investasi baru.
Kendati demikian, sejumlah
Keuntungan ekonomis tersebut dapat dicapai jika perubahan harga juga dilakukan di sektor hulu, tengah, dan hilir pada rantai bisnis gas.
Kus Indra, CNN Indonesia.